Senin siang, Panglima TNI didampingi sejumlah petinggi TNI mengunjungi pasukan pemukul reaksi cepat atau PPRC.
Yang disiagakan di Tarakan, Kalimantan Utara.
Dalam evaluasi, Panglima TNI menilai masih ada sejumlah kekurangan jika TNI harus melakukan pembebasan sandera di Filipina.
Sejumlah kekurangan itu antara lain kurangnya informasi intelijen, peralatan, dan metode pelatihan.
PPRC kemudian diperintahkan menjalani sejumlah latihan tambahan, tetapi tertutup bagi media.
Meski demikian, TNI tidak akan bergerak tanpa adanya perintah dari pemimpin tertinggi, yaitu Presiden. Dengan melakukan evaluasi tadi, kemudian hal-hal apa kita lengkapi, sehingga suatu